Seorang santri di Kabupaten Berau, Kalimantan Timur tewas usai menjalani atraksi bela diri.
Pihak kepolisian masih melakukan penyelidikan dan memeriksa sejumlah saksi terkait peristiwa tragis tersebut.
Kepanikan terjadi setelah dua dari enam santri pingsan saat melakukan atraksi di sebuah pondok pesantren di Kabupaten Berau, Kalimantan Timur.
Dua santri bernama Rangga dan Jody langsung dilarikan ke Rumah Sakit Umum Daerah Abdul Rifai untuk mendapatkan perawatan.
Namun saat tiba di rumah sakit, nyawa Rangga tidak terselamatkan.
Sementara itu, pihak penyelenggara yang dimintai keterangan mengaku tidak mengetahui peristiwa tragis tersebut karena tidak berada di lokasi saat kejadian.
Pihak kepolisian masih melakukan penyelidikan dengan memeriksa sejumlah saksi terkait peristiwa tragis tersebut.

Nyambut Habib ya? Iya, nyambut Habib dari Bulungan tuh kan. Jadi saya di dalam. Masalah ini saya nggak tahu.
Pada saat dilaksanakan atraksi menggunakan mobil tersebut, pick up, ini dari 6 orang tersebut ada salah satu korban ya.
Satu orang meninggal dunia, kemudian yang lainnya ini luka-luka.
Sekarang dari pihak kepolisian sendiri sekarang sedang melaksanakan penyelidikan ya.
Sudah kami ambil keterangan beberapa saksi.
Kemudian baik dari pihak pesantren maupun dari pihak.
Pencaksilatnya ini sendiri.